Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif sekaligus politisi Partai Gerindra Sandiaga Uno menjelaskan isi surat perjanjian.
Yang ditandatangani oleh dirinya, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto pada tahun 2016.
Sandi meminta awak media untuk mengulik isi perjanjian antara dirinya, Anies Baswedan dan Prabowo Subianto kepada Fadli Zon.
Meski tidak mengungkap secara rinci, namun disinyalir bahwa isi perjanjian tersebut.
Berkaitan dengan komitmen bersama saat mengusung Anies Sandi sebagai calon gubernur dan wakil untuk DKI Jakarta.
Kita tanda tangani sebelum kita mendaftar ke KPUD waktu di tahun 2016 bulan September. Itu nanti isi-isinya tentunya secara lebih etis disampaikan oleh teman-teman yang memegang kopinya.
Saya sendiri nggak megang OTT.